Mulai tanggal 30 itu sesuai dengan surat edaran.
Ada perintah untuk
Menolak masuknya orang asing.
Dari 11 negara.
Ada di sana termasuk Hong Kong.
Jadi 14 hari.
Ketika mereka berada di sana.